Itu dikaitkan dengan kelinci ya, dan berfoto dengan kelinci Paskah tentunya akan.
Harusnya menjadi hal yang menyenangkan, terutama bagi anak-anak kecil di perayaan Paskah.
Tapi Ini dia.
Apa jadinya bila kelinci Paskah justru bertengkar dengan orang tua mereka?
Orang tua anak-anak ini.
Pertengkaran antara kelinci Paskah dan pengunjung terjadi di pusat perbelanjaan Newport Center, New Jersey.
Pertengkaran ini dimulai saat seorang anak yang tengah dipangku badut kelinci Paskah.
Untuk berfoto tergelincir dari bangku.
Dan pertengkaran ini semakin memuncak.
Ya, ini kelihatan di gambar setelah badut kelinci itu ternyata memukul orang tua sang anak.
Sehingga polisi akhirnya terpaksa menangkap badut kelinci Paskah dan juga orang tua sang anak.
Dengan tuduhan melakukan penyerangan dan membuat kekacauan.